Nasib tragis dialami Rohayati, warga Kelurahan Mekarsari, Kecamatan Banjar, Jawa Barat, Senin malam.
Nenek 68 tahun ini ditemukan tewas dalam sumur sedalam belasan meter.
Petugas mengevakuasi jasad sang nenek menggunakan tali.
Korban kemudian dibawa menuju RSUD Banjar untuk jalani visum.
Keluarga mengira korban pergi dari rumah hingga dinyatakan hilang hampir 2 hari.
Proses pencarian dilakukan ke berbagai tempat hingga kota tetangga.
Belum diketahui pasti penyebab korban masuk sumur.
Tim SAR gabungan mengevakuasi jasad kakek berusia 70 tahun, warga desa Kuwasan, Jepara, Jawa Tengah.
Sebelumnya sang kakek sempat dilaporkan hilang sejak Minggu siang.
Senin malam, keluarga mendapati korban telah mengapung di dalam sumur sedalam 17 meter.
Keberadaan korban di dalam sumur.
Diduga akibat terpleset saat menimba air.
Isak tangis keluarga pecah usai korban berhasil dievakuasi.
Oleh pihak keluarga, jenazah dimakamkan di pemakaman desa setempat Selasa pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.